Akhirnya kamu sadar juga.
Sekarang apa yang Lala rasakan?
Bengkel bapak aku.
Tadi aja cuma satu motor.
Yang mesti di servis.
Sabar aja lah.
Rezeki itu memang pasang surut.
Bengkel bapakku pasti nggak semaju ini.
Ibuku itu hanya sebagai perantara.
Aku boleh tanya sesuatu nggak?
Kamu itu sebenarnya.
Temenan sama aku tuh tulus gak?
Kamu lihat kan kaki aku ini?
Aku berteman sama siapa aja.
Aku nggak lihat fisiknya.
Lala, kita kasihin ke si Lala. Nanti kamu aja kan, Riz?
Kasihin ke Lala, bukan buat kita. Cabai rawit lo.
Yani, kupu-kupunya susah ditangkap.
Kita lagi mau nangkep kupu-kupu.
Wah, seru dong.
Gimana biar lebih seru lagi sambil makan roti.
Tumben kalian baik.
Iya dong, sesama teman itu harus saling berbuat baik.
Rotinya, Min, rotinya.
Kalau ingin memberi itu kan pakai tangan kanan.
Karena tangan kebaikan.
Tangan kanan, tangan kiri.
Enak ya, Riz. Makasih ya.
Kok mereka nggak kepedesan ya?
Lidahnya udah kebal pedes kali.
Kayaknya ada yang gak beres deh.
Coba rotinya.
kayaknya ada yang gak beres deh
Ah!
Pedas, pedas, pedas, pedas.
kalian berdua emang
Riz, kamu tuh jahat banget ya.
Emang Yani itu salah apa?
Ian itu kan teman kamu.
Jadi pantas untuk dikerjain.
Udah hilang pedesnya.

Cantik kayak Putri Cinderella gini kok katain monyet sih.
Ih.
Wah, jurangnya dalam banget.
Jurangnya nggak dalam-dalam banget kok, Yan.
Ya nggak usah deh, La. Bahaya.
Kamu tolong panggilin Pak Bram aja supirku.
Biar aku dijemput.
Rumah kamu kan jauh dari sini, Yan.
Aku gak mau ninggalin kamu sendirian.
Kamu tenang aja.
Aku tahu kok jalan aman buat turun ke jurang.
Kamu tunggu di sini ya.

Kamu gak apa-apa?
Yang penting kan tongkat kamu udah ada.
Kak, tanganmu ada getahnya.
Aku juga nggak tahu nih.
Tadi aku nggak sengaja di jurang.
Megang tanaman liar sampai putus.
Dari tadi perih banget nih.
Kepala aku kok pusing banget sih?
Jangan.
Tolong!

Anaknya Pak Anwar.
Pak.
Nak.
Akhirnya kamu sadar juga. Alhamdulillah.
Sekarang apa yang Lala rasakan?
Rara udah gak apa-apa kok, Pak.
Tadinya sih iya, kepala Lala pusing banget.
Terus getah yang ada di tangan Lala ini.
Perinya minta ampun.
Tadi Mbak Andin sudah bersihkan.
Tapi bekas lukanya susah hilang.
Kamu rela melakukannya untuk aku.
Yan, temen itu kan harus saling tolong-menolong.
Bapak. Hah? Iya, kenapa?
Aku.
Aku
Pak, TV-nya nyala, Pak.
Orang belum Bapak betulin kok ke servis.
Lala juga nggak tahu, Pak.
lala juga gak tahu pak tiba tiba tv nya bisa nyala